Pawai kelulusan di Sukabumi, Jawa Barat berlangsung ricuh.
Peserta pawai terlibat keributan dan adu jotos dengan warga saat melintas jalan di kampung.
Kasus adu jotos saat pawai kelulusan ini berakhir damai dengan mediasi antara kedua belah pihak.
Keributan ini terekam video amatir warga di Kampung Cibunar,
Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi pada Minggu sore.
Keributan ini terjadi akibat saling senggol antara penonton pawai.
Dengan peserta pawai yang membawa atribut pawai dengan warga yang menonton.
Akibat kejadian ini, peserta pawai dan warga yang menonton terlibat adu jotos di tengah jalan saat pawai berlangsung.
Kepolisian sektor Kadudampit menjelaskan kejadian ini berawal ketika peserta pawai kelulusan Madrasah Diniyah.
Jamiatus Sibian melewati Kampung Cibunar dalam sebuah pawai kelulusan.
Melewati Kampung Cibunar, salah satu penonton tersenggol dengan atribut pawai dan akhirnya terjadi keributan.
Minggu malam, kepolisian sektor Kadudampit melakukan musyawarah terhadap kedua belah pihak yang berseteru di kantor Desa Muara II.
Kejadian dari pawai tadi di Muara Dua adalah kesalahpahaman antara peserta pawai yang berujung perkelahian.
setelah perdamaian kedua belah pihak pun terlalu berpengalaman
Saling bermaafan dan berjanji tidak akan saling memperpanjang kesalahpahaman yang terjadi antara mereka.